kenapa sih orang gue penasaran siapa yang nyelam
Balikin ya, ini kan handphone gue.
Ya gue mau lihat kenapa sih?
Kok lo pelit banget sih? Orang gue mau lihat kok.
Kasih gue baju sama celana baru sekarang.
Enak aja lo, gue gak punya.
Ya gue gak ada.
Pokoknya gue cuma punya daster.
Sama sarung, lo pilih aja mau yang mana.
Soal fitting baju untuk.
Acara ulang tahun Mel.
Saya sudah sampaikan ke pangeran, Pak.
Kebetulan pangeran sekarang.
Sedang tinggal di tempat.
Neneknya di Bogor.
Pak Remon sudah.
Kalau pangeran gak ada di sana.
Saya tanyakan ke mana pangeran pergi.
Pak Remon sampai ngecek pangeran.
Aku harus bilang.
Gak mungkin aku bilang ke Pak Remon.
Apalagi acara ulang tahun Mel.
Oke, Pak Raymond.
Nanti begitu pangeran pulang.
Segera saya sampaikan.
Ya ampun, Mel.
Pangeran tuh gak ada di rumahnya.
Lo udah cek sampai kamar ya?
Ya gue gak ngecek sampai kamarnya sih.
Tapi Om Alex bilang.
Dia ke Bogor ke rumah neneknya.
Tumben banget kan?
Agak aneh sih emang.
Ya ke mana-mana sama mereka.
Gak pernah tuh gue denger tentang rumah neneknya.
Gak perlu lo kasih tau, gue juga udah tahu kali.
Secara kan dia my soulmate.
Dari A sampai Z tuh gue hafal.
Tapi lo gak tau kan isi hati dia kayak gimana.
Lo juga gak tahu kalau dia suka sama lo atau enggak.
Gue gak perlu tahu isi hatinya pangeran.
Lo udah dapet kabar dari pangeran?
Gue jadi khawatir gini sama tuh anak.
Gak biasanya gitu gak ada kabar kayak gini, Ji.
Bukan cuma lu doang.
Gue juga khawatir kali mikirin dia.
Tapi menurut lu mungkin nggak kalau sekarang dia malah nginep di hotel milik bokapnya?
Gak mungkin, Ji. Om Alex itu udah nutup semua fasilitas atau akses buat pangeran.
Dan Pangeran tuh udah gak bisa lagi nikmatin aksesnya.
Apalagi fasilitas mewah.
Kita sepemikiran. Jangan-jangan Putri tahu keberadaan pangeran di mana.
Bisa jadi, kenapa enggak?
Lu mau coba hubungin dia?
Kok lo ambil HP gue? Ih, aneh banget sih lo.
Ya kenapa sih orang gue penasaran siapa yang nelfon?
Balikin ya, ini kan handphone gue.
ya gue mau liat kenapa sih lo nganggup nggupan tuh enggak sih
Kok lo pelit banget sih? Orang gue mau lihat kok.
Kasih gue baju sama celana baru sekarang.
Enak aja lo, gue gak punya.
Ya gue gak ada.
Pokoknya gue cuma punya daster.
Sama sarung, lo pilih aja mau yang mana.
Enggak, sarungnya aja mana?
Daster gak cocok sama gue.
Cocoknya sama dia.
Lihat tuh sama bentuk mukanya.
Udah deh, udah berisik tau gak sih lo?
Gue angkat telepon dulu.
Lagian salah lo.
Masa gue jadi bokeh makanan?
Lo tau pangeran di mana nggak?
Kenapa pangeran gak mau Atta sama Gio tahu kalau dia ada di sini?
Halo, Put? Lu masih di sana kan?
Pangeran nggak ada di sini. Gue nggak tahu dia di mana.
Susah banget cari informasi tentang pangeran.
Putri pun gak tahu dia di mana.
Tapi kenapa gue sempat kepikiran tentang villanya dia yang ada di Bogor ya?
Who knows, siapa tahu dia.
Gue sih gak yakin.
Kalian tahu nggak pangeran di mana?
Kita aja lagi nyariin dia, Mel.
Kita bener-bener gak tahu dia di mana.
Kalian berdua kan best friendnya banget.
Banget.
Masa gak tahu sih?
Apa jangan-jangan kalian berdua bohongin gue ya?
Eh, Mel, lo tau gak sih?
Semua ini tuh gara-gara lo.
Pangeran gak bakal dihukum kayak gini.
Sampai sekarang, Man. Ngerti gak sih lo?
Kok lo malah nyalahin gue sih?
Terus gue harus nyalahin siapa lagi?
Gue tau lu, Mel, cinta banget sama pangeran.
Yang ada pangeran makin jauh.
Gak usah, gak usah.
Kalian tunggu sini aja.
Sini.
Iya, orang cuma mau numpang duduk doang.
Nah, gue tahu nih. Lo berdua pasti disuruh si Mel kan buat mata-matain gue.
Eh, apaan sih?
Gak usah netting, orang cuma mau duduk-duduk aja.
Attitude-nya juga masih lebih mending daripada pangeran.
Nih buat lo.
Don't worry, ini masih baru kok.
Gue tadi ngeliat lo kepanasan.
Bisa banget sih sifatnya caper sama Atta di saat kayak gini.
Lo sebenarnya di mana sih, Ran?
Gue jadi ngerasa bersalah matiin handphone deh saat lo telepon kemarin.
Mau sekalian gue antar ke kampus?
Gak.

Gue bisa kok berangkat sendiri.
Makasih ya udah nawarin.
Gue gak apa-apa kok, gak usah khawatir.
Gue bisa jaga diri.
Lagian kan ada nyokap gue, jadi si batu bata gak bakal berani deh ngapa-ngapain.
Bukan itu maksud gue.
Bokapnya pangeran sekarang pasti sudah nyuruh orang buat pelacak keberadaan pangeran.
Buktinya tadi Atta nelpon lo kan?
Gue lupa bawa balik keranjang dari lo itu.
Jadinya lo sama Citra yang nganterin ke rumah.
Gue jadi gak enak ngerepotin.
Itu sama sekali nggak ngerepotin.
Gitu dong, senyum.
Dari tadi mukanya tegang banget.
Yaudah gue cabut ya.
Ya udah, hati-hati ya.